Antusiasme masyarakat terhadap timnas senior jelang laga FIFA Matchday menghadapi Turkmenistan sangat tinggi.
Hal ini terbukti dengan banyaknya warga yang datang ke tempat latihan timnas di lapangan Tor Surabaya pada Selasa malam.
Meski hanya bisa menyaksikan dari luar pagar lapangan, puluhan penonton tetap setia melihat pemain idola berlatih.
Para penonton yang hadir tidak hanya laki-laki, namun juga banyak penonton perempuan yang mengidolakan pelatih timnas Shin Tae-yong dan beberapa pemain seperti Pratama Arhan dan Sandy Walsh.
Siapa yang diidolakan?
Lebihnya sih Shin Tae-yong Kamdong. Shin Tae-yong coach. Oh, Shin Tae-yong coach.
Tapi ada nggak tadi?
Tidak ada, tapi kemarin sudah ketemu.
Udah ketemu ya?
Sebenarnya sih Arhan, cuman kan Arhannya nggak ada.
Gimana, antusias memang lihat timnas latihan ya?
Iya Pak, baru pertama kali juga ini saya.
bukan hanya melihat saat latihan
Bukan hanya melihat saat latihan.
Masyarakat juga memburu foto para pemain seusai latihan.
Hingga membuat para pemain kesulitan masuk ke dalam bis yang akan membawa mereka ke hotel.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.